Tahu.
Kamu yang nggak tahu.
Neng Ani cuma persahabatan.
Antara tukang ojek dengan langganan.

Saya pengkhianat.
Apa?
Assalamualaikum, Bu Nur.
Bu Nur punya sedikit nasi gak?
Bang Ojak ketulangan ikan.
Saya mau bikin nasi kepal.
Ya udah kalau gitu permisi, assalamualaikum.
itu potati minta nasi pak
Itu Potati minta nasi, Pak.

Hidup di ibu kota itu memang keras.
Dan jangan terlalu banyak beli baju baru.
Potati itu minta nasi mau bikin nasi kepel.
Bang Ojak ketulangan.
Bye.
Pok, kopi hitam satu.
Sepahit hidup saya.
Saya pengkhianat apa?
saya pengkhianat apa
Gue jadi pengen tahu.
Pok, kopi pahitnya jadi 2 gelas.
Etat.
Mau ke rumah emak, Be.
Pas banget dah ya.
Gua juga mau ke sana.
Babe bukannya tadi mau ke sana?
kaga jadi dah gue kesananya
Gua ke sananya.
Kalau dari jurnal kesehatan yang Bapak baca.
Dengan meminum air sambil menengok ke arah kanan.
Sambil menarik kupingnya.
Cara menghilangkan ketulangan itu.
Caranya itu tinggal putar-putar.
Piring yang buat makan.
Bapak mau ke rumah Bang Ojak dulu.
Siapa tahu butuh pertolongan.
Siapa tahu ada berita baru.

Kenapa ta?
Mak.
Sampai gak mampu beliin lo beras.
Bang Ojak ketulangan ikan.
Tati mau bikin nasi kepal.
Mak belum masak.
Lo minta sono sama tetangga, Gi.
Tat, laki lo ketulangan.
Suruh aja minum air putih yang banyak.
Yaudah, Tati ke tetangga dulu deh minta ya.
Mak ke rumah lo deh.
Gue juga mau ke rumah si Tati.
Biar gimana juga kan si Ojak.
Udah gua anggap anak sendiri.
Baru, Bu.
Coba terus, Bang Ojak.
Sudah saya bilang minum air putih yang banyak.
Sambil menengok kanan.
Atau ditarik kupingnya.
Eh.
Saya pengkhianat.
Apa?
Sakitnya tuh di sini.
Di sini kali, Pur.
Pahit juga kayak hidupnya si Pur.
Saya mau yang manis.
Babe tadi dari kontrakannya Tati.
Gua dari rumah Haji Murad.
Terus ketemu si Tati.
Terus ya gua ke rumah lu.
Bisa pelan gak sih jalannya?
Kan saya lagi buru-buru.
Ya kenceng lagi.
Kagak ngaruh, Pak.
Masih berasa, Pak.
Coba diminum lagi sambil menghadap kanan.
Nggak ngaruh, Pak.
Yang hilang ketulangannya.
Makasih ya, Be.
Mak, Pak, Bu.
Salah gue sendiri, Tis. Lu.
Pengkhianatan, tapi salah paham kan.

Perasaan kemarin perutnya yang kembung. Kenapa sekarang malah punggungnya yang dipakein koyok, Bang?
Kalau ditaruh di perut perih.
Cabutnya pelan-pelan apa cepet-cepet nih, Bang?
Pelan-pelan aja dah. Kalau cepet-cepet, udah ini perih.
Kalau pelan-pelan malah tambah perih, Bang.
Ada.
Ada.
Pur, saya bukan pengkhianat.
Makanya bang, jangan ikut ikutan makan pepes.
Jadinya begini deh.
Habis abang bosen makan toge melulu.
Abah gak mau kita cepat punya anak.
Ya abang bukannya kagak mau kita punya anak.
Tapi kan kita harus nabung dulu.
Kok rumahnya masih ngontrak?
Gue nggak mau ya.
Ntar cucu gue hidup susah juga.
Juga.
gue udah mikirin cucu sih
Anak aja belum punya.
Kok udah mikirin cucu?

bang anak aja belum punya
Pur.
Saya pengkhianat apa?
itu lo tau
Tahu.
Kamu yang nggak tahu.
Antara tukang ojek dengan langganan.
Kata bapak saya. Ojek, Bang. Berangkat.